Oh, seperti itu. Bukannya ngojek malah tidur siang, iya?
Temenin bini lu nih. Belanja buat usaha sampingan biar kebeli baju Lebaran.
Kalau menghela napas terus, kapan sampai pasarnya?
Kalau emak ngomong mulu, Bang Ojak juga kapan ke pasar?
Bahan-bahannya pisang tanduk satu sisir, kolang kalingnya seperempat kilo.
Santan kelapa 2 butir, gula merahnya cari yang paling bagus, Potati.
Gula pasirnya 1 kilo dan daun pandan.
Ada kertas sama pulpen nggak?
Molor mulu puasa-puasa. Jain nih.
Mukul gue batal, mukul gue batal, gak boleh.
Sini. Apaan tuh?
Aduh, aduh, aduh, sakit, sakit, sakit.
Lu gak boleh nyakitin anak yatim, Jak. Aduh.
Babe gue yang yatim.
Nih, resep kolak pisang dari Bu Nur.
Tulisan lu jelek amat sih, Tat.
Mak susah bacaannya.
Ini apa nih bacaannya?
Pisang tanduk, Mak.
Belanja. Ntar abang masih. Iya, Mak. Iya, ojak pulang.
harus dari ibu mak
apa yangan mah
mayan gem esan
dia ujak pulang
Heh, ngapain lu?
Mau ngajak Ani buka bersama.
Lu kagak tahu kalau ini bulan puasa.
Makanya saya mau ngajak Ani buat buka bersamanya.
Kalau lu tahu, ngapain nyamperin si Ani?
Oh, seperti itu.
Bukannya ngojek malah tidur siang, iya?
Belanja buat usaha sampingan biar kebeli baju lebaran.

Napas terus, kapan sampai pasarnya?

Alhamdulillah puasa tinggal 2.

Siap-siap buat beli baju Lebaran.
WK WK WK.
Kagak lu?
Puasa lah, aku juga kan pengen masuk surga.
Eh, kalau puasa, kenapa lu jualan es dawetnya siang-siang?
Kalau jualannya malam nggak ada yang beli, cuy.
Mau ke mana, cuy?
Cupu satu kabur karena kalah debat.
Ya elah, siapa ya?
Nih lihat deh.
Buka dong pintu.
Mau beli es dawet aku, cuy.
Es dawet lo hari biasa aja kagak laku.
Yang udah tercela itu dosanya dobel.
Ya Allah, berat sekali cobaanmu di bulan Ramadan ini.
jadi kambing juga berkata
satu fifth tahun ini ya

Tadi yang pegang daftar belanjaannya Bang Ojak, Mak.
Oh, seperti itu. Jadi lo nyalain Tati.
Terus kalau Tati salah, Tati ikut ke pasar balik lagi beli gula merah gitu.
Ya nggak seperti itu, Mak.
Kalau kagak seperti itu langsung ke pasar sono.
Iktikaf di Mekah, lebarannya di Madinah.
Lalu jangan potong gua. Gua mau pantun.
Abang mau pantun ya?
Ya udah, abang lanjut dah.
Iktikaf di Mekah, lebarannya di Madinah.
Maafin, gue mau nanya sama lo. Lo ke sini ada perlu apa?
Ya elah Im, kalau ngobrol doang mendingan gua tidur.
Tati ngerjain apa, Mak?
Belum mantat. Lo promosiin keliling kampung. Bilangin kalau lo mau jualan kolak.
Kalau ada yang nanya harganya berapa, lo bilang sebungkusnya 500.
Kalau ada yang nanya semangkoknya berapa, Tati bilangnya berapa, Mak?
Hai tukang ojek, tolong anterin saya.
Katanya kamu capek, cuy.
Iya. Kenapa lo menawarin gue es dawet? Gue lagi puasa.
Jangan GR kamu cuy. Aku cuma mau ngasih saran, kalau kamu capek mending tidur sini.
Gak usah ngojek dulu.
Bang Ojak, anterin saya ke dalam yuk.
Aduh, Pak Kamto, maaf saya harus buru-buru pulang.
Ya kan sekalian, ntar saya tambahin ongkosnya deh.
Jangan oke dong cuy. Alhamdulillah gitu.